Siapa?
Jadi pada berangkat kagak?
Cepetan, kita mau buru-buru nih.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
ingin diriku jadi seperti mereka
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Kalau Haikal berbuat salah.
Seharusnya Haikal harus minta maaf.
Sama bapak dan ibu.
Itu tidak baik.
Ayah ingin kamu tinggal sama Pak De.
Dan masuk pesantren.
Apa gara-gara Haikal pecahin kaca mobil ayah?
Terus Haikal mau dibuang sama ayah.
Kalau kamu masuk pesantren.
Paling kamu jadi.
Atau jadi dai.
Gak kayak kita banget.
Di sana itu nggak seru.
Nggak boleh keluar. Pokoknya.
Diatur deh. La la la la la la.
Saat ini kondisi keuangan keluarga kita.
Kurang begitu baik.
Tapi kenapa harus Haikal yang dibuang?
Kamu gak boleh punya pikiran kayak gitu, sayang.
Gak ada yang ngebuang kamu.
Sekali sama Haikal.
Udah, sesama muslim kan nggak boleh berantem.
Masa udah baikan berantem lagi?
Kamu tungguin di sini ya.
Supaya Haikal kayak Om.
Kalau di pesantren.
Aja.
Kamu gak bisa bertahan.
kamu gak bisa bertahan
Apalagi kalau kamu pergi berlayar.
Pada mau ke mana? Hah?
Eh, kalian mau pada ke mana sih?
Iya, kebetulan stadionnya mengarah ke kota.
Jadi kita sekalian ikut deh.
Berarti kalian suka bola?
Ya suka dong.
Kita aja sering main di rumah ya kan teman-teman?
Aku tuh jago.
Lawannya MU, Manchester United.
Manchester United. Barcelona.
Karena Barcelona ada Messi-nya loh.
Ah, apaan tuh Barcelona?
Kerenan ya Madrid.
Kemarin aja Barca kalah lawan Madrid.
Itu kan tahun lalu, tahun sekarang.
Barca yang menang, Madrid yang cemen.
Tetap Real Madrid.
Udah, kalian ngapain sih berantem gara-gara bola doang?
Lagian juga kan muslim itu nggak boleh berantem.
Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Pak Ustadz. Siap, Pak De.
Eh, Pade, ulala di.
Udah ada Haikal.
Gak seru ya, Sun.
Kayaknya kita udah kesepian. Mendingan.
Gak ada Haikal.
Jadinya aman, damai, tentram.
Bukannya ini waktu sholat duha ya, teman-teman?
Kalau nggak ada Haikal.
Aku jadinya lebih semangat gitu.
Ustadz Ridwan udah nungguin tuh di masjid ya kan?
Itu akibatnya kalau kita tergesa-gesa.
Tuh aku lagi jalan.
Makanya kalau keluar tuh klakson dulu.
Sama pakai lampu sen.
Emangnya kamu kira aku tuh angkot?
Pakai lampu, lampu sen sama klakson.
Ya bisa jadi.
Udah bangunin, bangunin.
Aduh, lama banget sih.
Satu, dua,
Siapa sih tuh?

Kalian ini kok jadi terburu buru kayak gini sih?
Kalian kan tahu terburu-buru itu temannya siapa?
Jadi lain kali jangan terburu-buru ya kalau masuk ke masjid ya.
Sekarang kita siap-siap untuk sholat duha berjamaah.
Sholat duha, Pak Ustadz.
Manfaat sholat duha berjamaah untuk kita apa ya, Pak Ustadz?
Wow, banyak Dodot.
Jadi begini, di dalam tubuh kita ini ada 360 sendi.
Nah, setiap sendinya itu harus kita keluarkan sedekahnya.
Itu semua bisa dicukupkan dengan sholat sunnah duha.
Wah, besar juga ya.
Khasiat dan manfaatnya sholat duha itu?
Itu baru sholat sunnah duha loh.
Apalagi kalau kalian sholat berjamaah, sholatnya wajib.
Tuh kan, maka lebih banyak lagi manfaat dan pahala yang kalian dapatkan.
Sholat berjamaahnya ya.
Ya udah, sekarang kalian isi safnya masih kosong ya.
Teman-temannya udah pada siap.
Sholat duha adalah ibadah sholat sunnah yang dikerjakan dengan 2 rakaat, bisa 4 rakaat, ataupun bisa lebih.
Yang pasti bilangannya selalu genap ya.
Dan sebelum kita melaksanakan sholat duha, alangkah lebih baiknya kita berniat dulu ya.
Duha rakaataini lillahi ta'ala.
Sekarang lurus dan rapatkan saf kalian.
Karena lurus dan rapatnya saf itu merupakan kesempurnaan dalam sholat.
Sekarang kita mulai sholatnya ya.
Mudah-mudahan Pak Kiai kita bisa segera menemukan Haikal dalam kondisi yang baik.
Ustadz, Ustadz, Ustadz, berhenti, berhenti. Itu ada anak-anak.
Mana tahu Haikal pernah ke sini.
saya cek lu pak yai ya
Bentar, Pak Kiai.
Adik-adik pernah lihat kakak ini enggak?
Oh, pernah lihat?
Kalau enggak, kenapa bilang oh?
Kok Om jadi marah?
Ulala. Enggak. Enggak marah.
Ya udah kalau gitu.
Udah, yuk.
Pak Haji, aku lapar.
Emangnya belum makan?
Udah Ustadz, ambil yang di tas itu makanan.
Aduh, Pak Kiai, tapi kan itu persediaan kita, Pak Kiai.
Gak apa-apa, dia lebih membutuhkan. Udah, kasihan ya.
Hmm, gitu ya.
Udah nggak tahu, minta makan.
Ini punya aku.
Eh, sis, jangan berebut, jangan berebut nih.
Kasih lagi satu, tuh kan, dua kan.
Nih, kasih lagi deh ya.
Tuh, ambil lagi, ambil lagi ya.